Gue gak diberatin enggak.
Gue nggak nyebut Rati nih.
Abang tadi nyebutnya Ratih.
Gua nyebutnya letih.
Sejak kapan pakai bahasa letih?
Karena gue gak pakai.
Nggak pernah pakai bahasa letih.
Jadi kedengarannya jadi Ratih.
Pegang, pegang, ini nggak sudi dipegang sama abang.
Malam, ayo kita tidur. Ini gak mau tidur.
aku bisa lebih bebas
jadi baru aku akan
Ini yang nge-WA-in Akang.
Mungkin penumpang tadi pagi mah.
Kalau penumpang, kenapa nge-WA Akang tengah malam?
Mungkin dia nggak bisa tidur.
Mungkin dia kebanyakan ngopi.
Akang nggak tahu mah, kenal juga enggak.
Kalau nggak kenal kenapa nge-WA-in Akang?
Itu penumpang yang mau langganan sama Akang.
Ini beneran penumpang.
Iya, Mama cantik.
Akang pergi dulu ya.
Awas kalau pacaran.
Ah, nggak mau ah, serius nih Minah nih.
Ternyata kemarin itu Pak Muhyiddin pacaran.
Jangan disebar dulu beritanya, Mida.
Belum tentu itu betul.
Beritanya dari si Imas, Uni Ambo.
Oh, kalau dari Imas mah bisa dipercaya.
Sumbernya dari si Yoyo.
Nggak nyangka ya Pak Muhyiddin.
Ternyata Pak Muhyiddin pacaran lagi sama tukang jamu.
Emangnya kenapa tukang jamu?